Kita beralih ke kabar kriminal.
Seorang mahasiswi Politeknik Negeri Surabaya menjadi korban penjambretan di Jalan Arjuna saat naik jasa ojek online.
Mahasiswi asal Lamongan ini terjatuh saat mempertahankan tasnya hingga terluka parah dan kritis.
LF, gadis 19 tahun asal Jalan Sunan Drajat Lamongan ini masih tergolek lemas di kamar ICU Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Mahasiswi Politeknik Elektronika Surabaya ini terluka parah dan kritis usai menjadi korban penjamretan di Jalan Arjuna, Surabaya saat naik ojek.
LF mengalami cedera otak cukup serius karena kepalanya terbentur aspal sehingga mengalami penurunan kesadaran.
Peristiwa yang sempat viral di media sosial ini terjadi pada Senin pukul 4 pagi lalu.
Saat itu korban yang akan pulang kampung ke Lamongan memesan ojek online dari tempat kosnya di kawasan Mulyorejo,
Menuju Stasiun Pasar Turi.
Saat melintas di Jalan Arjuno, dua orang tak dikenal memepet korban dari sebelah kiri dan langsung merampas tasnya.
Sempat terjadi aksi tarik-menarik tas antara korban dan pelaku hingga akhirnya korban terjatuh.
Sementara pelaku langsung kabur tanpa membawa tas korban.
Awalnya datang dari arah timur menuju ke barat, menuju ke stasiun Pasar Turi.
Waktu nyampe di kuburan ini, ada dua orang dari samping kiri berusaha menjamret.
Dari hasil olah TKP dan identifikasi, polisi sudah berhasil mengantongi identitas pelaku yang saat ini masih dalam proses pengejaran.
Kasus yang terjadi kemarin dini hari itu sudah dilakukan penyelidikan oleh tim dari Reskrim.
Sudah ada target yang kita upayakan.
Insya Allah sore ini.
Atau paling lambat besok sudah bisa kita tangkap.
Aksi penjamretan di Jalan Arjuno, Surabaya ini sendiri merupakan kejadian kedua kalinya dalam seminggu terakhir.
Sementara itu, hingga kini polisi masih terus memburu para pelaku.